Saya kenalan sama cewek.
Iya dong, kalau nggak pretty mah saya nggak cerita.
Saya ngerasa dia ngasih perhatian sama saya.
Tapi takutnya cuma kegeeran aja.
Da aku mah apa atulah.
Saya nggak tahu sekarang dia tinggal di mana.
Tapi saya dapat info.
Alamat KTP nya di sini.
Tapi sudah lama pergi dari sini.
Nggak lapor, kabur.
Banyak yang nyari.
Boy udah beres.
Udah, sekarang giliran Willy.
Saatnya pembalasan buat pengkhianat.
Mereka nunggu kamu di luar.
Lahannya sudah ada.
Ada yang menawarkan, mau dijual.
Di daerah Lembang.
Sudah lihat surat-suratnya?
Saya pegang fotokopinya.
Saya siapkan uangnya.
Masih numpang sama orang tua.
Udah ngelamar ke mana mana.
Tapi belum berhasil.
Kamu lemah iman?
Saya ada lowongan pekerjaan buat kamu.
Gimana?
Tugas khusus.
Sukses. Tugas khususnya apa sih?
Memindahkan uang dari.
Satu tempat ke tempat lain. Maksud.

Tadi ada yang nyari. Siapa? Nggak mau ngasih tahu ah. Dia mau apa? Nggak mau ngasih tahu. Saya serius.
Kasih tahu dulu atuh, tugas khususnya apa? Saya sama Mawar nyari orang yang nipu mamang saya.
Oh. Yang nyari saya siapa? Nggak ada. Saya cuma mancing biar dikasih tahu tugas khususnya apa.
Halo. Gimana? Dia udah lama nggak tinggal di sana. Orang tuanya juga udah pindah. Ada.
Info dia pindah ke mana? Cuma ada info orang tuanya aja. Ini saya balik ke pasar dulu, ngecek situasi.
Nanti jalan lagi sama Mawar. Oke. Kiri, kiri.

Dompet ini tadi ada di tas penumpang yang ada di sebelah saya.
Tapi sekarang ada di saya.
Apa salahnya kamu mencoba pekerjaan yang saya tawarkan?
Rasa takut itu muncul karena kamu gak berani.
Kalau kamu berani, dengan sendirinya rasa takut itu hilang.
Mau keringanan soal pembayaran hutang?
Mau keringanan soal pembayaran hutang?
Besok kita ketemu.
Saya akan memberikan contoh sekali lagi.
Kamu duduk di depan saya.
Pura-pura tidak melihat.
Tapi kamu memperhatikan secara seksama.
Ada
Ada kesalahan teknis apa?
Yang duduk di kanan kiri kamu tadi, itu anak buah saya, senior senior kamu.
Yang jadi copet sudah banyak.
Belum, tapi sedang diusahakan.
Bos, saya boleh duduk?
Besok Sylvia minta ketemu sama saya.
Yang saya pinjam uangnya. Dia bilang mau ngasih keringanan.
Kenapa harus ketemu?
Gak tahu tah. Mungkin mau berunding aja.
Di luar sana, kamu gak aman.
Kalau ada yang nemenin.
Siapa? Yang lain harus kerja.
Ada teman-teman saya yang lain.
Oke, tapi kalau ada apa-apa, saya nggak tanggung jawab.
Di jalan ada apa?
Kemarin sepatu Adinda yang gambarnya daun singkong tiga yang saya kasih.
Mertua Kang Mus suka?
Kenapa? Kurang bagus?
Katanya dia nggak mau beli barang palsu, abal-abal, bajakan, dosa.
Kan nggak beli, saya kasih gratis.
Tapi mertua Kang Mus taunya beli.
Terus sekarang sepatunya mana?
Udah saya buang.
Disuruh Kang Mus.
Aduh, kenapa gak kamu balikin aja?
Kang Mus nyuruhnya begitu.
Saya harus jalan lagi, mau meeting.
Masih jualan kaos?
Ini lagi jualan.
Join sama yang punya desain.
Dia juga yang ngasih modal.
Dari tadi kan udah nanya.
Ini pertanyaan khusus.
Kalau jualan barang palsu, abal abal, bajakan.
Nanya gitu mah jangan ke saya atuh.
Gak jadi, penuh.
Saya mau cari yang benar-benar kosong.
Jangan pakai angkot atuh.
Kenapa nggak jadi?
Masih jualan kaos?
Ini lagi jualan.
Join sama yang punya desain.
Dia juga yang ngasih modal.
Dari tadi kan udah nanya.
Ini pertanyaan khusus.
Kalau jualan barang palsu, abal-abal, bajakan, memangnya dosa?
Nanya gitu mah jangan ke saya atuh.
empat dua tiga mulai
Gak jadi, penuh.
Enggak, saya mau cari yang benar-benar kosong.
Jangan pakai angkot atuh.
Kenapa nggak jadi?
Mungkin sebentar.
Kayaknya saya di depan rumah kamu. Oh ya, sebentar. Masuk. Ini udah mau sampai terminal.
Kenapa kosong terus ya, Pak?
Rezekinya lagi sepi.
Menurut kamu, eh, menurut Kang Ujang gimana?
Maksud aku oke enggak?
Iya, kita sampai terminal aja.
Kok gak usah?
Aku bikinin teh ya.
Aduh, kumaha kabarna?
Pak, Cirebon, Pak, Bu.
Ayo.
Tasik, Tasik.
Cirebon, Cirebon, Cirebon.
Ayo Pangandaran.
aduh aduh aduh
Abon, abon, abon.
Kalapa teh, kalapa.
Teh.
Coba.
Kamu bikin sendiri?
Biasanya ada yang bantu bantu.
Tapi hari ini nggak masuk.
Iya, setiap hari kayak gini.
Yang lain lagi pergi.
Di sini nggak ada yang lain.
Iya, aku masih sendiri.
Saya harus ngasih tahu ini ke Kang Mus.
Tehnya habisin dulu.
Kita udah berjam-jam.
Tapi belum dapat uang lagi.
Sebetulnya memang gampang.
Cuman hari ini sedang kurang beruntung.
Kitanya nggak nyerah.
Saya nggak nyerah.
Cuman haus, lapar juga.
Gak usah ngebut.
Ingat yang kemarin.
Kamu bilang ke aku.
Jatuh ke aspal itu.
Gak seindah jatuh cinta.
Sudah berapa hari nggak makan?
Nggak akan sampai lima.
Kalau kurang pinter.
Atau kuliahnya males-malesan.
Malahan sampai 6 tahun.
Bayarnya berarti nambah.
Mudah mudahan nanti si Neng kuliahnya pas.
Waktunya jangan nambah.
waktunya jangan nambah
Mana?
Berarti kamu udah sarjana.
Oh, masih kuliah.
Gak kuat biayanya.
Kok bisa jadi dosen?
Jadi dosen di mana?
ABC itu apa?
Perasaan belum pernah denger.
Academy of Bandung Copet.
Biayanya dari pemerintah.
Udah gitu katanya bisa langsung kerja di pemerintahan.
Nama sekolahnya apa?
Esi lupa, tapi.
Ada banyak dah.
Si Neng suruh tanya-tanya.
Terus suruh masuk situ aja.
Sekolah ikatan dinas katanya tes masuknya susah.
Cuma lumayan aja.
Gabung dengan
Terus kamu masuk ke tempat yang.
Kuliah di tempat gitu mah.
Nanti susah gaul.
Terus kerjanya nanti gak bisa milih.
Terus kerjanya nggak bisa milih.
Ya namanya juga ikatan dinas.
Kerjanya ya dinas.
Apanya yang luar biasa?
Pengetahuan kamu sampai ke situ.
Baru aja nanya-nanya sama tetangga yang anaknya kuliah.
Karena kan sebentar lagi si Neng lulus SMA.
Menurut Mang Uu.
Saya kenalan sama cewek.
Kalau nggak pretty mah.
Saya nggak cerita.
Dia ngasih perhatian sama saya.
Takutnya cuma kegeeran aja.
Da aku mah apa?
Barusan aku pas pulang bimbel.
Untung mereka nggak ngegeledah tas aku.
Kayaknya HP aku bakalan diambil juga.
Mereka tadi minta uang.
Katanya buat minum.
Kamu jangan lapor ke aku.
Saya ke rumah Kang Mus dulu.
Dak.
gak ada kakaknya
tidak ada kakaknya
Tahu Gang
Semenjak aku gak mau nemenin Sapira nonton film horor.
Dia kayaknya jadi ngejauhin aku.
Kalau nelpon, dia jawabnya suka nggak enak.
Ini aku lagi di jalan.
Mau ke mana, Mak?
Gak lihat emak bawa raket?
Mau badminton ya, Mak?
Emak udah gak nanyain soal.
Sepatu Adinda yang gambarnya.
Yang ditungguin datang.
Kenapa dilipat gini?
Kalau nggak dilipat susah bawaannya.
Tapi kalau ada bekas lipetannya gini.
Nggak enak dilihatnya.
Memangnya kamu belum lihat?
Gimana pendapat Akang?
Kamu tadi nanyanya nggak lengkap.
Terus rencana selanjutnya gimana?
Kayaknya aku mau putus aja deh sama Sapira.
Dia nggak bisa nerima aku apa adanya.
Gak bisa nerima kekurangan aku yang takut.
Nanti plastik kemasannya dia kirim ke kita.
Setelah diisi kecimpring, nanti dia yang ngurus jualannya.
Pembagian keuntungannya gimana?
Nanti dihitung dari total biaya produksi sama marketing.
Pengeluaran Akang berapa persen.
Terus pengeluaran dia berapa persen.
Pembagian keuntungannya dibagi berdasarkan persentase itu.
Menurut kamu itu fair?
yang penting itu apa
Yang penting seperti kata Kang Bahar dulu.
Bisnis itu harus saling menguntungkan.
Kalau putus sama Safira, kamu gak takut?
Enggak, kan ada temennya.
Udah sore, kita pulang.
Ketemu di sini.
Yaudah, kita pulang dulu aja.
Besok kita cari lagi.

Barusan kamu senyum.

Boleh. Tapi kenapa kemarin?
Kemarin mah kamu sombong. Ditanya nggak.
Jawab. Kemarin saya.
Lagi sedih. Sekarang? Udah.
Enggak. Syukur kalau gitu mah.
Mangga, silahkan dilanjut.
Iya, Om. Ya, Mang. Di mana?
Belum ketemu, Mang. Harus.

Gak usah, biar Taslim aja.
Ada masalah? Nggak ada.
Yo, ledang, ledang, ledang, ledang, ledang, ledang, teh, teh, ledang, teh. Rayam, rayam, rayam. Yo, yo, yo, ledang, teh. Kosong ah, rayam, ah, rayam, rayam, rayam. Will. Ledang, ledang, ya, ya. Will.
Will, bangun.

Berapa? 7. Masa?

Ya, Mah. Apa? Mah.
Ini siapa? Sylvia.
Oh maaf, kirain mama.

Ngaco ya? Sebentar.
Lagi. Mau pipis dulu. Kamu lagi.
Di WC? Iya. Ih.
Aku
Aku
Bye.
harus mamang sendiri yang cari
barunya udah mau buka

Bang.
Kamu lagi di mana?
Kamu lagi di
after bagaimana elector hierat ya
sampai ketemu di proses
pergi sama je taiwan
Saya nggak lihat, tahu-tahu Akang muncul lari.
Bos, saya ketabrak motor.
Waktu lari keluar gang, tahu-tahu ada motor lewat.
Saya nggak kenal.
Terus kondisi kamu gimana?
Mau ke rumah sakit?
Iya bos, ini mau diantar sama yang nabrak.
Yaudah, nanti kalau ada apa-apa berkabar.
Kamu beneran gak pulang?
Kan bos yang nyuruh.
Dia ketabrak motor.
Hah? Lagi nyebrang jalan?
Lagi lari keluar gang, dikejar orang.
Dia nggak kenal siapa yang ngejar.
Hari ini kamu jadi pergi ketemu orang yang nagih hutang ke kamu?
Saya jadi ingat harus nelfon Sylvia.
Maaf, baru telepon balik.
Kita ketemu di kafe tempat terakhir kita ketemu jam 9.
Saya perlu bantuan kamu.
Gak aman kenapa?
Saya lagi dicari orang.
Selain ke saya, kamu punya utang ke siapa lagi?
Yang ini bukan soal hutang.
Saya nggak mau tahu masalah kamu apa.
Kalau kamu mau ada keringanan pembayaran hutang.
Kita ketemu di kafe tempat terakhir kita ketemu jam 9, oke?
Yaudah, oke lah.
Saya harus pergi, Bos.
Kamu yakin? Kamu lagi nggak aman.
Ciroyom berangkat.
Kamu benar-benar udah jadi anak buah saya?
Atau masih setia sama Bubun?
Sekarang mah saya anak buah bos.
Bekas anak buah Bubun yang sekarang jadi anak buah saya, gak aman.
2 hari yang lalu, si Boy disikat orang.
Kemarin si Willy ada yang ngejar.
Si Aloy yang dikejar orang.
Tapi dia ketabrak motor.
Sekarang dia dibawa ke rumah sakit.
Rumah sakit mana?
Kalau kamu mau aman, kamu boleh pergi dari sini.
Gak usah ikut saya.
Ini bukan markas kita yang sebenarnya.
Ini markas operasional darurat yang apabila disingkat.
Maka akan menjadi modar.
Markas operasional darurat.
Mulai sekarang jangan panggil saya om.
Sebab itu merasa saya punya kewajiban untuk membayar uang kos kamu.
Gak usah dibahas.
Itu hanya senda gurau belaka.
Kita tunggu teman-teman kamu.
Sebentar lagi mereka datang.
Cirayam, Cirayam dua lagi berangkat.
Di terminal, saya mau pergi dulu.
Biasalah, anak muda.
Janjian sama cewek.
Di kamar mandi.
Nanti bilang sama Mus, jangan pura-pura lupa.
Jangan pura-pura lupa apa?
Sepatu Adinda yang gambarnya daun singkong tiga.
Willy barusan pergi dari terminal.
Ketemuan sama orang.
Di kamar mandi.
Nanti ada Kang Emus.
Boleh pinjam HP-nya?
Habis nelpon Tony. Ikut saya.